Jangan terlalu diarepin.
Mending abang nyari rezeki yang pasti-pasti aja.
Narik ojek juga kalau disurusin lumayan, Bang.
Ya tapi kan abang kudu cari duit bakal beli rumah.
Dan batu akik warisan babe ini satu-satunya jalan keluar.
Ya tapi kan yang jualan batu akik banyak, Bang.
Ya makanya lu berdoa.
Biar kita kebeli rumah.
Biar abang kagak dihina terus sama emak yang mulutnya tajem.
Kamu dengar sendiri ada batu akik cincin yang harganya 1 miliar.
Punya ojak aja bisa laku 2 juta satunya.
Udah sampai dari tadi.
Bapak juga tahu kalau Bapak belum bayar ojeknya.
terima kasih ya
Makasih ya.
Lagi apa di situ?
Bunga, pulang yuk.
Udah jam segini.
Ah, kalau Bu Rini yang jutek?
Itu juga udah.
Mas Pur, Mas Pur. Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Antar saya ke depan mau nggak?
Maaf, Pak Maman.
Saya sedang mencari seseorang.
Saya bayar double. Saya lagi buru-buru soalnya.
Ntar dulu dong, saya belum naik.
Maaf, katanya lagi buru-buru.
Tapi nggak begitu juga, Mas Pur.
Tis, lo udah lama di sini?
Udah 3 tahun.
Sejak saya kerja di bangunan gedung ini.
Sampai bangunannya udah jadi.
Terus jadi pedagang asongan.
Gak usah diterusin. Maksud gua nanya.
Lo udah lama di sini apa belum di pangkalan ini?
Oh, baru setengah jam.
Eh, lo udah lihat Bang Patar pulang belum?
Belum. Memangnya kenapa?
Cincin gue udah laku apa belum ya?
Kan minta jatah preman.
Eh, ketemunya di sini.
Mas Pur, saya lagi buru-buru nih, cepetan dong.
Kamu bikin gue penasaran.
Gue cuma mau kenalan.
Namanya indah banget.
Saya yakin kalau cincin kamu laku, pasti Bang Patar nelpon kamu.
Tahu dari mana?
Ya tahu dong. Bang Patar kan punya telepon, kamu juga.
Dia tetangga gua.
Gak mau ah, keringet Om Tisna bau.
Iya, Mi.
Memangnya sudah tidak bisa dibicarakan lagi, Mi?
Pipi teh masih cinta sama Mimi.
Kata Bapak Pipih juga.
Cerai itu perbuatan.
Halal yang dibenci Allah.
Itu hadis, bukan kata Bapak Pipih.
Nitip motor Mas Pur ya? Iya. Akang.
Eh, sampai dah.
Makasih, Bang Ojak.
Udahlah bang, jangan terlalu diarepin.
Mending abang nyari rezeki yang pasti-pasti aja.
Narik ojek juga kalau disurusin lumayan, Bang.
Ya tapi kan abang kudu cari duit bakal beli rumah.
Dan batu akik warisan babe ini satu-satunya jalan keluar.
Ya tapi kan yang jualan batu akik banyak, Bang.
Ya makanya lu berdoa.
Biar kita kebeli rumah.
Biar abang kagak dihina terus sama emak yang mulutnya tajem.
Maafin Tati, Bang.
Tati punya emak yang mulutnya tajam.
Maafin abang ya.
Gue lagi sedih.
Eh, kuah sayur.
Kan lo sama gue beda.
Istri kita juga.
Udah tahu siapa nama cewek baru itu?
Abang pergi ngojek dulu ya.
Kata Pak Ustadz.
Marahan lebih dari 3 hari.
Berarti masih ada 2 hari lagi.
Bakalan datang gak ya?
Ya, gua udah dandan rapi aja.
Babe nagih kontrakan lagi.
Kita udah bayaran nih.
Kalau begitu aku sana.
Main kabur aja.
Nasi uduk sama es teh manis 7.500.
Tapi jangan lupa uang dengernya.
Pasti aku lupakan.
Antar dulu ke depan.
Antar dulu aku.
Baru kau sarapan.
Beneran kepengen tahu apaan itu kepo?
Rojak, mau sarapan lu?
Kagak, cuman mau nanya.
Tadi sih dia di sini.
Katanya batu cincinnya udah laku.
Terus dia bilang mau ke mana?
Kagak tahu ke mana.
Cuman tadi motornya si Tisna.
Langsung aja disemplak.
Ngebreng dah tuh, greng.
Mau ke mana lu?
Kagak jadi sarapan dah tuh.
Lu kagak ngajar?
Saya ngajar siang, Be.
Oh gitu ya.
Ini langsung aja nih ya.
Lu kan tukang ngajar.
Tukang baca buku.
Berarti bisa jawab pertanyaan gua dong.
Emangnya pertanyaannya apaan, Be?
Wah, saya nggak tahu, Be.
Berarti ilmu lo masih cetek.
Tis, di hati gue sekarang cuma hanya ada satu nama.
Jadi udah lupa sama Gita. Terlalu.
Tis, tadi kata Pomumun, lo nganterin Bang Patar.
Dari dalam ke sini.
Bukan, maksud gua.
Habis lo nganter Darmin ke sini.
Terus dia ke mana begitu?
Tapi nggak tahu dia mau ke mananya.
Nah.

oh bae jangan begitu aja

konflik beast apa be
nur sama sendsum incredible berat
Berarti.